Yang dibuat 5 tahun lalu, Pak, boleh, Pak. Ya, terima kasih.
Baju yang saya pakai ini, baju putih ini baju yang pada 5 tahun yang lalu.
Saya siapkan untuk dipakai mendaftar ke KPU, tapi tidak jadi.
Akhirnya baju ini saya titipkan ke ibu saya di Madura.
Dan ketika saya mendapat pesan, ya kemungkinan besar saya akan dibawa.
Dalam pencapresan oleh koalisi PDI Perjuangan, Partai Persatuan Pembangunan.
Partai Hanura dan Perindo.
Tanggal 16 kemarin saya sowan Ibu untuk mengambil baju yang tidak jadi dipakai.
Ke KPU 5 tahun lalu, sekarang saya pakai ke KPU pada hari ini.
Masih muat kan badan saya sama dengan dulu.
Beliau mendoakan saya terus, mudah-mudahan berhasil dan tetaplah seperti yang selama ini.
Menjadi anakku.
Anakku yang selalu lurus, jujur, dan berbakti pada orang tua.